Wakil Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sosial Hidayat Nur Wahid dipastikan tidak akan memberikan dukungan kepada Presiden Joko Widodo pada pemilihan Presiden 2019.
PKS menyatakan memastikan tetap akan berkoalisi dengan Partai Gerindra. Dan saat ini sudah ada 5 partai menyatakan dukungan terhadap Joko Widodo dalam pemilihan presiden 2019.
Dan terkait akan munculnya poros baru, Hidayat Nur Wahid mengatakan hal tersebut wajar saja dalam berdemokrasi.
Maju sendiri, kami harus berkoalisi, sebagaimana yang lain juga harus berkoalisi. Kami tentu akan bersepakat dengan mitra koalisi kami, siapa capres dan siapa cawapres. Diputuskan, kami sudah memutuskan 9 nama capres dan cawapres, dan kemudian kami akan berkoalisi untuk maju dalam pemilihan presiden dan wakil presiden di 2019. Dengan siapa?
Tentu nanti kita bicarakan bersama. Tapi yang jelas selama ini kita sudah biasa dengan Gerindra, biasa juga dengan PAN.
Sangat mungkin itu akan berlanjut.